Mbak ke rumahnya aja. Rumahnya? Rumahnya siapa, Bang? Bang, tolong kasih tahu saya.
Mila, Mbak. Janda si.
Simpenan. Rumahnya di mana, Bang? Di ujung.
Ini. Tapi Mbak jangan bilangin bos ya.
Mas, Mas makan dulu yuk. Mas, Mas, makan dulu yuk. Masih ngantuk. Tapi Mas, makanannya udah siap, Mas. Makan dulu yuk.
Udah duluan sana makannya.
panas badannya sayang
mas masuk yuk
Masuk yuk.
Sayang, kamu cepat sembuh ya.
Aduh, harus gimana?
Bang, apa hubungan kita akan begini terus?
Maksud kamu apa? Kita ini kan.
Emangnya selama ini aku nggak ngelindungin
Bang, kalau aku hamil, abang pasti akan tanggung jawab, kan? Ya iya dong, udah pasti. Pasti itu. Saya istrinya.
Bang. Lagi pula kalau anak saya nggak sakit, saya juga nggak pernah kok mau nyusul-nyusulin.
Bapaknya? Biasanya sih jam-jam segini si bos suka datang. Kalau kagak,
Mbak ke rumahnya aja. Rumahnya? Rumahnya siapa, Bang? Bang, tolong kasih tahu saya, Bang. Saya kepepet.
Tolong, Bang. Rumahnya Mila, Mbak. Janda simpenan bos. Apa? Simpenan?
Rumahnya di mana, Bang? Di ujung jalan ini.
Tapi Mbak jangan bilangin bos ya kalau saya kasih tahu. Ya, Mbak ya. Iya. Makasih ya, Bang.
Abang temenin Mila dong. Mila mau ke Sukabumi. Ada ponakan Mila yang kawin.
Enggak.
Bentar ya, Bang.
Maaf, Mbak. Saya mau bertemu dengan Mas Rangga.
Ini ada perempuan yang mengaku sebagai istri kamu.
Kamu tahu dari mana kalau saya ada di sini?
Tahu dari mana kau?
Gue bukan dokter.
Kalau dia sakit, bawa ke rumah sakit, bukan ke sini.
Mas, tolong dengerin saya dulu, Mas.
Denny udah saya kasih obat berkali-kali, tapi panasnya nggak turun-turun.
Mas kasihan sama Denny, Mas.
Hei, gue bukan dokter.
Kalau dia sakit, bawa ke rumah sakit, bukan ke sini. Sekarang kamu pergi. Pergi! Ya Allah, ya.
Hamba benar.
Benar memohon kepadamu ya Allah.
Sadarkanlah suami hamba.
Kembalikanlah akhlak dan sifat baiknya.
Seperti waktu kami masih sama-sama seperti dulu, ya Allah.
Berkahilah keluarga kami, ya Allah.
Dan selamatkanlah keluarga kami dunia dan akhirat.
Berwudulah kamu di situ, Rangga.
Duduklah kamu. Berzikir.
Oh. Oh.
Ampun.
Banyak berbuat dosa, Rangga. Padahal kamu banyak mengetahui tentang hukum-hukum Allah dibanding.
Dengan orang lain. Apakah kamu tidak takut dengan api neraka?